Sudah ada koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnu Aji di Stadion Gelora Bandung Lautan Api. Angga.
Bagaimana persaingan pertandingan yang berlangsung hingga saat ini?
Ya, Eva, mungkin saya bisa koreksi sedikit bahwa saat ini saya bukan berada di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Namun saya berada di Gor Saparua Bandung, tempat cabang olahraga judo berlangsung.
Dan dapat saya informasikan bahwa cabang olahraga judo ini merupakan hari keempat pertandingan yang sudah dilangsungkan dari cabang olahraga judo.
Dan hari ini judo memperebutkan 4 medali emas dan saat ini sedang berlangsung nomor artistik atau nomor kata dari nomor Juno Kata dan Nage no Kata.
Yang menampilkan keindahan gerakan dari judo.
Sementara pada siang tadi telah berlangsung dua nomor final, yaitu di nomor bebas putra dan bebas putri.
Di mana dua atlet asal Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Berbagi satu medali emas di nomor bebas putra, pejudo Jawa Barat Horas Manurung sukses menjadi yang terbaik.
Sementara di nomor bebas putri, atlet Jawa Tengah Leksani Listiowati berhak atas meraih medali emas.
Sementara selain dari cabang judo, persaingan ketat juga terjadi di cabang wusu.
Di mana cabang olahraga wushu ini di PON 19 Jawa Barat kali ini total memperebutkan 22 medali emas.
Dan pada pertandingan hari ini kontingen dari DKI Jaya dan tuan
Jawa Barat juga berbagi satu medali emas dari nomor Changquan Putra dan nomor Changquan Putri.
Dan ini liputan dari cabang olahraga wushu.
Persaingan ketat terjadi dalam cabang olahraga wushu PON ke-19 di Gor Pajajaran Bandung, Jawa Barat.
DKI Jakarta dan Sumatera Utara mendominasi nomor Changquan Putra.
Dengan perolehan nilai yang tidak jauh berbeda, akhirnya atlet wushu Ahmad Khulaifi berhasil memperoleh emas pertama cabang olahraga wushu dengan perolehan nilai.

pada saat ini di cabang olahraga wusu pon ke sembilan belas di gor pajajaran bandung jawa barat

Ahmad Hulaifi mengaku gembira dengan raihan medali emas di hari pertama cabang olahraga wushu.
Pada PON sebelumnya, Ahmad mengaku mendapatkan satu medali emas serta satu medali perunggu.
PON di Riau medali emas sama nomor kosong. Sekarang kali ini saya masih menjuarai nomor pencak. Berarti tahun kemarin di Riau menang juga. Iya.
pon ke sembilan belas di gor pajajaran bandung jawa barat
Sementara itu di nomor cangkuan putri, atlet Jawa Barat Monica Francisca meraih medali emas dengan perolehan nilai.
9,53. Sementara atlet Jawa Timur, Fielda Elvira harus puas dengan medali perak dengan raihan nilai 9.
Bagi Monica, ini merupakan PON kedua.
Di PON Riau 2012 lalu, Monica hanya puas menduduki peringkat ke-4.
Waktu di Riau kemarin gimana?
Di Riau.
Keempat apa kelima gitu.
Sesuai target sekarang.
Sebenarnya nggak ditargetin, cuma targetin diri sendiri aja. Kalau di
Tadi sempat grogi nggak?
Sempat grogi, cuman pas dengar semua teriak Jabar Kahiji.
Serasa plong gitu, oh rumah sendiri, rumah sendiri. Di PON ke
Ini, cabang olahraga wushu memperebutkan 23
Emas. Senin besok, Wushu akan mempertandingkan babak final Taijiwan putra dan putri.
Serta penyisihan nomor Taolu Chang.
Freddy Bangun, Bandung.
Ya, selain itu cabang olahraga lain yang baru saja memulai pertandingannya hari ini adalah cabang olahraga panahan.
Di cabang olahraga panahan di PON 19 Jawa Barat ini bertempat di kawasan Stadion Sijalak Harupat.
Dan di PON kali ini cabang olahraga panahan mempertandingkan tiga nomor, yaitu recurve,
Dan pada PON 19 kali ini juga penonton dapat menyaksikan penampilan dari atlet-atlet panah Indonesia.
Seperti Riau Ega yang tampil di Olimpiade lalu untuk memperkuat kontingennya.
Dan pada hari pertama ini cabang olahraga panahan baru mempertandingkan nomor kualifikasi di nomor recurve dan compound.
Di mana hasilnya untuk sementara ini atlet dari Daerah Istimewa Yogyakarta dan Jawa Timur mendominasi hasil pertandingan.
Baiklah, Erlangga Wisnuaji melaporkan.
Langsung dari Gor Saparua, Bandung, Jawa Barat.